kau ingat kan
Kamu ingat kan?
Saya akan membuktikan kalian.
Kalau Keisha itu anak kandung saya.
Sekarang.
Hidup saya hancur.
Karena saya nggak pernah melihat Keisha.
Harusnya saya yang merasa paling terkejut.
Kemarin Nino ngabarin saya.
Ngasih kabar kalau Keisha meninggal.
Saya yang merasa kehilangan, Om.
Karena saya adalah ayah kandung dari.
Kamu bukan ayah kandungnya Keisha.
Tolong kamu stop untuk menghantui anak saya. Kenapa?
Ingin membahagiakan Keisha. Karena bahkan sampai sekarang, Keisha nggak tahu.
Kamu bukan bapaknya Keisha.
Gak paham juga kamu.
Kita berdoa ya.
Biar papa dan juga Keisha.
Bisa dilapangkan jalannya.
Kita juga mulai menata hidup kita.
Mama janji nanti mama sering-sering ke sini ya, Nak.
Sementara di rumah orang tua kamu atau mau ke rumah kita?
Kalau mau ke mana aku ikut.
Ya kalau boleh aku mau tinggal di rumah kamu aja dulu.
Kamu tuh harusnya sadar diri, Ricky.
Setelah apa yang kamu lakukan sama Elsa.
Saya akan membuktikan kalian.
Kalau Keisha itu anak kandung saya.
Hidup saya hancur.
Karena saya nggak pernah melihat Keisha lagi.
Nino dan Elsa juga hancur.
Mikirin mereka nggak kamu?
Sekarang saya akan mencari tahu.
Penyebab Keisha meninggal.
Dan saya nggak akan pernah ngebiarkan.
Orang yang bikin Keisha meninggal.
Itu hidup dengan bebas.
Sedangkan hidup saya hancur.
Saya nggak akan pernah biarkan dia hidup bebas.
Dia itu siapa?
Kamu apa-apaan sih, Ricky?
Kamu tahu nggak?
Kalau kamu melakukan itu justru akan memperkeruh keadaan.
Saya nggak peduli, Tante.
aku mau pergi ke rumah

aku mau pergi ke rumah

aku mau pergi ke rumah
Lihat.
lihat nanti apa yang akan saya buat
Buat.
mau buat apa
pak pak pak
Sama mama.
Ngobrol sama siapa tadi?
iya bener itu riki
iya bener itu riki
Iya bener itu Ricky.
Gak salah lagi, ternyata dia ikutin gue dan Nino sampai sini.
Itu tadi sama pengunjung makam ini juga.
Nggak sengaja tadi di parkiran mobilnya bersenggolan sama mobil papa.
Tapi ya udah, cuma salah paham aja kok.
Tapi nggak kenapa-napa kan?
Ini ke pemakaman kok nggak bilang? Tahu gitu kan dari tadi kita bisa barengan ya.
Iya, tadinya tuh memang mau nemenin, tapi.
Mau nemenin kalian cuma gara-gara orang tadi.
Jadi berantakan semuanya ya.
Yaudah, kita kan udah selesai dari makam Keisha.
Kayak kita langsung pamit aja ya, Mah, Pah.
Aku juga gak jadi ke rumah mama papa.
Aku langsung ke rumah kamu aja.
Udah terserah kamu.
Tapi kapan-kapan kamu main ke rumah mama sama papa dong.
Kerjaan sekarang.
Baik-baik ya, Sa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Moga-moga.
tapak kita ada
dia petoknya lagi
Dari pihak Mas.
Kapai elang.
Kata mereka ada yang ingin mereka diskusikan, Pak.
Ya, kita boleh ketemu sama mereka hari ini.
Iya, Pak. Dan untuk meeting kita kali ini, saya sudah siapkan materinya di iPad Bapak karena untuk berkas print out-nya tidak kita bawa.
Ya, kamu siapkan aja semuanya, berkas-berkasnya.